Tim Liputan CNN Indonesia.
Dengan mata pencarian yang berat gitu, Kak.
Seorang ibu bayi yang belum cukup umur.
Bisa pegang bola kalau nggak main di Garuda.
Nah, kita bikin coklat hari ini ya. Yuk, langsung aja Mbak, kita mulai bikin coklatnya.